Pandemi COVID-19 memukul sektor penerbangan tanah air dan internasional.
Sudah lebih dari 6 bulan bisnis aviasi pun terpuruk.
Berbagai upaya pun dilakukan agar tetap bisa bertahan.
Di tanah air yang terbaru pemerintah memberikan insentif melalui pembebasan tarif pelayanan jasa penumpang pesawat udara.
Insentif ini diberikan untuk rute domestik di 13 bandara.
Lalu sejauh mana insentif ini nantinya mampu membangkitkan kembali sektor penerbangan nasional?
Untuk membahasnya lebih lanjut, kita sudah bersama pengamat penerbangan Alvin Lee yang terhubung melalui sambungan Zoom.
Halo, selamat malam Pak Alvin.
Selamat malam, Mbak Dea.
Pak Alvin, ini pandemi COVID-19 benar-benar ya memukul industri penerbangan.
Hampir seluruh maskapai penerbangan berdarah-darah lah ya menghadapi pandemi.
Di dalam negeri, bahkan pemerintah menggaungkan wisata dalam negeri dan memberikan stimulus pelayanan jasa penerbangan di 13 bandara agar harga tiket pesawat bisa lebih murah.
Apakah langkah ini cukup signifikan hasilnya?
Untuk bisa membantu maskapai, Pak Alvin?
Ya, yang pertama saya menyampaikan apresiasi bahwa pemerintah mulai mengucurkan stimulus yang sudah berbulan-bulan ini dibahas.
Tapi sekarang baru mulai terrealisir ya.
Kemudian yang dikucurkan oleh pemerintah ini bukan hanya penghapusan PJP 2U yang ditanggung oleh pemerintah.
Tapi juga ada biaya biaya lain, misalnya biaya sewa tempat parkir pesawat di bandara.
Biaya-biaya lain yang biasanya ini ditanggung oleh airline, termasuk juga biaya kalibrasi landasan pacu dan lain-lain.
Sehingga ini praktis akan menurunkan biaya operasi maskapai penerbangan.
Nah, diharapkan dengan menurunnya biaya operasi ini, maskapai penerbangan dapat menurunkan harga tiket.
Dan dengan menurunnya harga tiket diharapkan juga menstimulir atau meningkatkan.
Gairah pengguna jasa penerbangan untuk bepergian lagi menggunakan pesawat terbang.
Tapi apakah ini efektif atau cukup menarik atau tidak, kita perlu lihat nanti pelaksanaannya.
Sebab ketika seseorang itu bepergian dengan pesawat terbang, harga tiket itu hanya salah satu dari bahan pertimbangan, konsideran.
Yang lain-lain yang misalnya cukup penting ini adalah jadwal penerbangan.
Kemudian juga kepentingan bepergian itu apa.
Saya kira untuk saat ini yang masih mempunyai kepentingan bepergian naik pesawat terbang pada umumnya adalah untuk kepentingan dinas, kepentingan bisnis.
Sedangkan untuk kepentingan wisata ini saya masih ragu-ragu apakah sudah cukup banyak.
Jadi ketika ini diturunkan dan yang diberikan insentif ini 13 tujuan.
Bandara ya.
Itu dengan bobot lebih untuk pariwisata.
Sedangkan untuk bisnis agak diabaikan.
Karena menarik, dari 13 bandara ini ada dua bandara besar yang tidak masuk, yaitu Bandara Juanda Surabaya dan Bandara Sultan Hasanuddin Makassar.
Yang tidak dimasukkan dalam daftar insentif ini.
Padahal dua bandara ini cukup.
Penting perannya melayani Indonesia Timur.
Bukan hanya wisata tapi juga perdagangan.
Apa yang Anda lihat dari keputusan pemerintah Indonesia untuk kemudian memberikan ke-13 bandara?
Tadi minus tadi ada yang di Sulawesi Selatan di Makassar, kemudian ada di Juanda.
Padahal itu kan rute gemuk.
Apa sebenarnya yang bisa Anda lihat dari kebijakan ini?
Mengapa kemudian dua bandara ini diputuskan untuk tidak memperoleh stimulus yang sama dengan bandara

Saya belum memperoleh informasi dari teman-teman di Kementerian Perhubungan.
Karena ini kan bukan semata-mata dari Kementerian Perhubungan.
Tapi juga menyangkut Kementerian Keuangan, Kementerian Pariwisata, lintas kementerian.
Dan yang saya tahu semula insentif ini ditujukan hanya untuk bandara-bandara daerah tujuan wisata.
Ini 13 pun sudah dikembangkan dari daftar semula yang lebih.
Nah, ini yang menarik adalah kenapa hanya untuk wisata.
Padahal saya yakin kalau ini saat ini dilakukan kajian bahwa kebutuhan untuk bepergian naik pesawat terbang ini.
Wisata itu masih rankingnya masih bawah.
Saat ini yang dibutuhkan adalah untuk bisnis, untuk kedinasan.
Pemerintah ini kelihatannya terlalu terobsesi dengan wisata.
Dan agak mengabaikan aspek.
Aspek lain yang membutuhkan transportasi udara.
Kalau tadi wisata digenjot dengan dikasih stimulus supaya harga tiketnya lebih murah.
Ada 13 bandara yang diberikan privilege begitu untuk bisa harganya lebih murah.
Kalau Pak Alvin sendiri melihat ada perbedaan nggak antara bisnis pesawat penumpang dengan pesawat kargo?
Karena kan sekarang kita pandemi ini kan apa ya, menggunakan apa-apa sekarang dikirim melalui online.
Dan itu dikirim melalui pesawat.
Anda melihat ada optimisme nggak untuk maskapai penerbangan untuk melayani kargo ini?
Ya, yang perlu diperhatikan adalah selama ini kargo ini sifatnya menumpang pada pesawat penumpang.
Jadi kargo itu disimpan di perut pesawat penumpang.
Tentunya pesawat penumpang ini memprioritaskan untuk bagasi yang dibawa oleh penumpang.
Dan kalau masih ada sisa ruang baru dimanfaatkan untuk kargo.
Saya juga sudah mengamati.
Statistik ya, pertumbuhan kargo domestik selama masa pandemi ini, pertumbuhannya ya ada pertumbuhan lumayan lah daripada jumlah penumpang.
Tapi juga jumlah kargonya ini belum menjanjikan, belum bisa diandalkan.
Bisa disarankan oleh Pak Alvin untuk bisa cut cost ya atau biaya-biaya terbesar yang harus ditanggung maskapai.
Apa yang harus, siasat apa yang dilakukan?
Karena kebangkrutan juga ada di depan mata dengan kondisi yang sebegini parahnya ya kondisi penerbangan.
Iya benar, Mbak.
Jadi maskapai penerbangan seluruh dunia ini sedang menghadapi sakratul maut. Tidak.
Tidak beda juga dengan maskapai penerbangan di Indonesia.
Kalau tidak cepat-cepat.
Ada tindakan pemerintah, tidak tertutup kemungkinan, bahkan kemungkinannya cukup besar tidak akan survive tahun ini.
Jadi airlines di Indonesia kemungkinan tidak akan melihat matahari terbit pada tahun 2025.
Nah, biaya-biaya ini yang disampaikan tadi Pak PSC ya, PJP 2U, kemudian biaya sewa parkir di bandara dan sebagainya ini tentunya agak membantu.
Kemudian signifikan itu tidak, karena juga bandaranya juga terbatas.
Mereka paling-paling hanya kembali ongkos saja, kembali modal saja, masih belum laba, impas saja.
Karena sudah ada kajian-kajian yang menunjukkan bahwa pembatasan kapasitas ini tidak banyak manfaatnya bagi penerbangan karena sistem pembersihan udara di dalam kabin yang sudah sedemikian baik itu.
Pesawat diisi 100%.
Juga hanya untuk rute domestik.
Untuk rute internasional tidak ada pembatasan.
Jadi hal ini yang saya kira ini perlu segera diambil sikap.
Sebab kalau ini tidak segera diatasi ya.
Airlines mau dibantu model apa pun tidak akan survive ya.
Pengguna jasa ini juga yang tadinya tidak panik menjadi panik.
Jangan-jangan karena diisi penumpang, resiko penularannya menjadi meningkat.
Padahal itu tidak benar.
Pak Alvin terakhir.
Ini kan kita tahu juga berbagai maskapai penerbangan di luar negeri.
Kita tahu misalnya Thai Airways begitu mereka melakukan atau ada inovasi.
Diferensiasi usaha misalnya Thai Airways jualan gorengan misalnya.
Atau membuka restoran di dalam pesawat.
Kemudian juga pesawat yang rutenya cuma muter muter saja begitu Pak.
Mereka terus harus berinovasi.
Seperti itu misalnya diferensiasi usaha bisa membantu nggak secara signifikan menurut Pak Alvin?
Kalau yang seperti Jepang dan Taiwan itu melakukan penerbangan flight to nowhere ya.
Terbang hanya muter-muter, kemudian menikmati pelayanan selama penerbangan.
Itu menggunakan pesawat besar dan menawarkan suatu kemewahan.
Bukan sekedar mengobati rasa rindu terbang.
Dan di Indonesia sebenarnya tidak perlu melakukan itu.
Karena rute-rute domestik ini cukup banyak ya.
Sedangkan negara-negara yang melakukan itu rute domestiknya tidak seperti Indonesia.
Permasalahannya adalah mengatasi keengganan orang di Indonesia ini untuk terbang.
Apa sih yang menjadi penghambat mental sehingga orang malas terbang?
Antara lain adalah protokol kesehatan yang sangat ketat di bandara.
Kita harus melampirkan.
Surat uji COVID.
Kemudian surat uji COVID itu selama kita masuk bandara sampai masuk pesawat itu diperiksa sedikitnya 3 kali.
Belum lagi nanti selama penerbangan ini kan juga ada kekhawatiran-kekhawatiran.
Saya kira lebih penting kita mengatasi kekhawatiran-kekhawatiran dan menyingkirkan hambatan-hambatan mental ini.
Sehingga gairah untuk terbang.
Saya yakin harga ini ya tentunya menjadi salah satu daya tarik.
Tapi saya tidak begitu yakin ini akan efektif membangkitkan kembali gairah untuk terbang.
Tentunya kita berharap supaya gairah untuk terbang kembali muncul.
Tapi juga dengan diiringi protokol kesehatan.
Terima kasih Pak Alvin sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Terima kasih, selamat malam.